Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Pranowo Arsjad Rasjid menegaskan timnya tak pernah membahas isu dua poros dalam Pilpres 2024.
Ataupun peluang Ganjar menjadi calon wakil presiden Prabowo Subianto.
Untuk menanggapi rumor yang beredar tersebut, Arsyad memastikan timnya kini bernama Tim Pemenangan Nasional Ganjar Presiden.
Perubahan nama tim pemenangan ini diputuskan setelah digelar rapat rutin tim pemenangan nasional Ganjar Pranowo.
Di Gedung High End Jakarta Pusat Rabu siang yang dihadiri empat ketua umum partai politik dan berlangsung tertutup.
Ketua Tim Pemenangan Nasional Arsjad Rasjid menyatakan pihaknya mendengar isu kemungkinan adanya wacana dua poros.
Arsyad mengaku tak pernah membahas dalam rapat rutin tim pemenangan nasional.
Arsyad menyebut semua parpol pendukung Ganjar Pranowo dan kelompok profesional.
Sudah melebur menjadi satu untuk memenangkan Ganjar sebagai presiden, bukan untuk posisi lain.
Isunya nggak ada buat kita, makanya bilang kok ada isu ginian ya. Jadi nggak.
Pernah ada itu. Jadi yang jelas adalah Ganjar presiden. Gitu.
Jadi kalau tadi nggak ada pembahasan karena emang apa yang mau dibahas, karena tidak ada pembahasan itu, gitu ya.